Kita bertemu lagi, Nyi Ratu.
Baru jadi raja saja sudah seenak hati.
Rakyat yang akan menumbangkan.
Yang akan menurunkan tahtamu.
Raden Kian Santang.
Sebelum kau mati,
Aku akan memberikanmu permintaan.
Jangan percaya pada dia, Nyai.
Dia pasti berbohong kepada kita.
Raden Kian Santang.
Tidak akan berbohong, Balapati.
Kita harus tetap waspada.
Kian Santang memperdayai kita.
Aku akan mengawasi gerak-geriknya.
Kini kau tidak usah khawatir, Balapati.
Dia tidak akan bisa kabur.
kau akan kabur
Sekarang cepat lakukan.
Waktumu tidak banyak.
Kau akan segera mati.
Aku tidak bisa sholat.
Dalam keadaan terikat seperti ini.
Jangan banyak bicara, Kian Santang.
Sebelum aku sholat.
Aku pun harus mengambil wudhu dulu.
Dan aku tidak bisa melakukan itu semua.
Kalau tanganku dan kakiku terbelenggu seperti ini.
Mengapa tubuhku merasakan panas?
Sama seperti saat Rara Santang mengucapkan kalimat-kalimat tersebut.
Nyai, sebaiknya Nyai tunggu di luar.
Biar aku yang menjaga Kian Santang.

Bismillah.
dan berikan kekuatan yang menyenangkan
Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hanya kepadamulah kami menyembah ya Allah.
Dan hanya kepadamulah kami berlindung ya Allah.
Ya Allah, berilah pertolongan kepada kami semua, ya Allah.
Lindungilah keluarga hamba ya Allah.
Dan berilah kepada kami semua petunjuk, ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Salamun alal mursalin.
Sekarang aku tahu.
Di mana kamu berada, cucuku Raden Kian Santang? Putriku, cucuku, kemarilah.
Ayahanda, ada apa? Sekarang aku tahu di mana cucuku Raden Kian Santang berada.
Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin.
Di mana putraku Kian Santang berada, Ayahanda? Di suatu tempat berbatu di sebelah utara dari sini.
Kakek, kalau begitu sebaiknya kita susul dia saja. Kita harus segera menolong Rai Kian Santang. Tapi
Kita harus tetap berhati-hati. Sebelum berangkat, kita memohon kepada Allah supaya kita dapat.
Perlindungan kepada dari Allah. Baik, kakek. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta.
Kita bertemu lagi.
Menang melawan Kalasrenggi.
Sementara kekuatanku belum pulih seutuhnya.
Aku harus pergi dan membawa Kian Santang bersamaku.
Ini kesempatanku untuk kabur dari sini.
Di sini dilapisi oleh kekuatan ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Aku harus menggunakan tenaga dalam.